Tunggu dulu. Aku harus tanya sama Ki Kalangkobar.
Tapi apa kamu siap dengan semua syarat yang akan diajukan?
Apa pun syaratnya, pasti aku lakuin, Mas. Asalkan aku bisa sembuh.

Saking kersaning keris Kalangkobar.
Iblis, jin, pergi!
Apa yang terjadi sama kamu, nak? Rina?
Kurang ajar kamu ya. Berani-beraninya kamu menghina keris Karangkobar.
Ampun Ki, ampun Ki kalau ngobrol, ampun.
Dasar anak durhaka.
Bapak kok tega bicara seperti itu ke anak sendiri? Ah!
Ibu sama anak sama saja.
Gara-gara kamu tidak mau memberikan sesaji buat keris Karangkobar.
Si Rina jadi kesurupan.
Pak, seharusnya itu.
Bapak buang semua keris yang Bapak punya.
Itu cuma membuat Bapak semakin sesat.
Eh, kamu tuh jangan sembarangan ngomong.
Keris Karangkobar dan keris yang lainnya tidak ada satupun yang menyesatkan aku.
Tapi apa buktinya apa?
Apa yang Bapak dapatkan dari keris itu?
Keris Kalangkobar itu yang memberikan perlindungan, keselamatan, dan keberkahan buat kita.
Hanya saja kamu yang tidak mau membantuku untuk memberikan sesaji.
Jadi Kris Karangkobar yang memberikan peringatan buat kita.
Pak, sampai kapan pun.
Saya tidak akan memberikan sesaji pada Krisma.
Saya tidak takut dengan keris-keris Bapak.
Saya cuma takut dengan Allah.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas.
Rini, itu dipanggil bapak.
Kamu belum belajar kan?
Hah? Iya, Pak, tapi Rini mau ngaji dulu.
Kamu tuh jangan ngelawan orang tua.
Pulang. Nggak mau, Rini nggak mau pulang. Pulang. Pulang. Nggak mau. Pulang.
Langap.
rini tidak mau pulang
Kamu lama-lama merusak rumah tanggaku.
Kamu ajari anak dan istriku untuk melawan aku, kan?
Diam kamu, diam.
Saya tidak pernah mengajarkan mereka untuk melawan Bapak.
Tapi gara-gara anak dan istriku sering mengaji sama kamu.
Mereka jadi berani melawan aku.
Lagi pula aku tidak suka kalau si Rini ini ketinggalan pelajarannya gara-gara sering ngaji sama kamu.
Ah, udah, jangan ngomong lagi.
Jangan ngebantah orang.
Jangan ngebantah kau.
Kenapa lagi sih?
kenapa lagi sih
Dia belajar.
Lama-lama dia jadi bodoh kayak kamu.
Tapi Pak, Rini itu kan belajarnya selalu ngaji.
Iya, aku juga tahu.
Tapi kemarin tuh rapotnya ada merahnya.
Karena dia banyak mengaji.
Mulai sekarang dia tinggal di rumah aja.
Gak ada itu ngaji-ngaji.
Astagfirullahaladzim, ya Allah, Bapak.
Ya udah, mendingan Rini belajar aja ya, Nak.
Ibu ngerti, Nak.
Rini mengajinya siang aja besok ya.
Pulang sekolah ya.
Apa ada kemajuan warungnya setelah disaratin sama Pak Pandu?
Kemarin sih sehari dua hari rame.
Tapi sekarang sepi lagi, Pin.
Berarti orang yang sirik sama Bu Titi itu.
Mungkin juga, Pin.
Wah, dasar brengsek orang itu.
Gak ada kapoknya.
Harusnya Bu Titi minta ke Pak Pandu biar orang itu kapok.
Biar dia minta ampun, minta maaf sama Bu Titi.
Bener juga, Pin.
Ya udah, nanti aku mau bilang sama Pak Pandu.
Siapa yang memfitnah kamu?
Ibu Titi, Mas.
Dia fitnah saya.
Katanya saya guna-gunain warungnya supaya sepi.
Rupanya si Titi bicara sama si Nita.
Ada apa sih, Mas?
Oh, enggak.
Enggak ada apa-apa.
Sebaiknya aku lihat dulu.
Apakah dalam tubuh kamu memang masih ada teluh itu?
Kelihatannya memang benar dalam tubuh kamu itu masih ada pengaruh teluh yang cukup kuat.
Ada syarat yang harus kamu penuhi.
Aku harus tanya sama Ki Kalangkobar.
Tapi apa kamu siap dengan semua syarat yang akan diajukan?
Apa pun syaratnya, pasti aku lakuin, Mas.
Asalkan aku bisa sembuh.
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
Aku
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
Aku.
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
aku bisa sembuh
Setelah itu maka seluruh makhluk halus yang ada dalam tubuh kamu akan hilang.